Sementara di Pati, Jawa Tengah, semangat HUT RI dan jelang pemilu 2024.
Menginspirasi seorang warga membuat lukisan tujuh presiden dengan menyusun nama-nama desa di Indonesia.
Andre Andika Putra menunjukkan 7 lukisan wajah Presiden Indonesia hasil karyanya.
Lukisan warga desa Pengandan, Mergorejo, Pati ini disusun dari tulisan 43.000 nama-nama desa di seluruh Indonesia.
Ada lukisan presiden pertama Indonesia Soekarno hingga presiden saat ini yaitu Joko Widodo. Ental-entale. Di punggung.
Lukisan dengan teknik tipografi dan inverter ini terinspirasi semangat kemerdekaan RI serta pemilu 2024 mendatang.
Satu lukisan diselesaikan Andre dalam waktu.
Andre mulai melukis pada 20 Agustus 2022 dan baru selesai 25 Agustus.
Lukisan yang terlihat jelas dengan efek kamera negatif ini diakui Andre ditawar hingga 2,5 juta rupiah.
Andre berharap karyanya bisa dicatat rekor muri sebagai lukisan dengan 43.000 nama desa di Indonesia.